Karena keberatan nimbang badan lu. Ah, lo bisa aja, Dul. Dul, anak yang serigala, Dul. Mau ngapain mereka tengah malam? Biasanya mereka jalan.
Rame-rame, kok sekarang cuma berempat? Mungkin dia Gak usah gangguin hidup gue lagi. Ngerti?
Papa punya waktu untuk negur Reva di kampus.
Tapi kenapa sekedar ngangkat telepon gue aja gak bisa?
Apa segitu sibuknya?
Kenapa sih lu?
Muka lu sewot banget kayak ngajakin orang berantem.
Habis ketemu Yayang juga.
Bukan yang ngajakin orang berantem.
Itu mah emang habis berantem.
Gak liat tuh mukanya boy kenceng gitu.
Terus tadi Reva pas cabut.
Mukanya kayak singa menerkam.
Serem juga sih.
Ada apa sih, brother?
Cerita lah sama gue.
Gua ini selain sahabat lu.
Gue juga pakar cinta.
Cinta dari mana sih? Hah?
Punya pacar aja nggak pernah.
Mendingan gue gak pernah pacaran.
Daripada lu masih mikirin aja tuh mantan.
Sebagai pakar cinta gue pengen kasih tahu ke lo ya.
Mantan memang pernah ada di hati kita dan pernah mengisi hari-hari kita.
Tapi itu dulu.
Sekarang saatnya lu berpikir ke depan.
Dan buktiin ke dia.
Kalau dia pernah meninggalkan orang yang salah.
Apa sih lu berdua?
Udah gue gak mood nih.
Jangan suntuk gitu dong.
Ngapain bokap gue datang ke kampus?
Terus segala negor si Reva.
Suruh Reva untuk jauhin gue.
Padahal jelas kok gue sama Reva gak ada apa-apa.
Tapi gimana ceritanya tuh?
Kok bokap lo bisa tahu soal Reva?
Ya dari Sila lah.
Siapa lagi yang berani ngadu ke bokapnya Boy selain dia?
Tadi papanya Boy datang terus nyariin gue.
Ya ampun Reva, ketemu Camer gitu loh.
Harusnya lo happy dong.
Bukan malah bete kayak gitu.
Udah deh, udah ya. Lo gak usah bercanda.
Karena gue lagi bener-bener males banget.
Tau gak sih?
Tadi papanya Boy itu nyuruh gue jauhin Boy.
Padahal siapa juga yang mau deket-deket sama si es balok.
Udah gitu dia pakai bawa-bawa perjodohannya sama Sila lagi.
Perasaan gue gak pernah gangguin mereka.
Si es balok aja tuh yang nyari-nyari masalah mulu sama gue.
Wah, fix banget ini semua tuh gara-gara Sila.
Si nenek lampir itu. Pasti dia udah ngadu yang aneh-aneh tentang lo.
Udahlah, gak usah dibahas, males.
Woi, tunggu apa lagi? Cepetan.
Eh Rob, lu tau banyak mobil lu nekat ngebut ya?
Lu kayak nggak tahu dia aja.
Bukannya kemarin lu lagi seneng banget, Bon. Berat badan lu turun 2 kilo. Terus sekarang kenapa lu makan banyak banget?
Ini salah satu gue ngerayain udah berhasil nurunin berat badan dul.
Kalau gitu mah sama aja. Turun 2, naik 5.
Belum aja tuh timbangan jerit-jerit karena keberatan nimbang badan lu.
Dul, anak geng serigala, Dul.
Mau ngapain mereka tengah malam?
Biasanya mereka jalan rame-rame.
Kok sekarang cuma berempat?
Mungkin dia lagi ada misi dari Mondi.
Jangan-jangan barang ilegal lagi, Dun.
Nanti sekalian kita laporin gerak gerik mereka ke Boy.
Emangnya ada apa? Aku sengaja di sini. Karena aku tunggu Papa pulang. Ada hal yang kamu
Tapi tolong gak usah ikut campur urusan pribadi aku lagi. Yang kamu maksud.
Hubungan kamu dengan Reva. Oke, kalau hal ini iya, Papa harus ikut campur.
Campur dalam persoalan kamu dengan Reva. Kamu ini kan sudah dijodohkan dengan Sila.
Sampai sini aku paham. Tapi kayaknya Papa nggak perlu negur dia kayak tadi.
Masa aku harus berkali-kali
Aku dan Reva.
Gak punya hubungan apa-apa.
Kalau kamu nggak punya hubungan.
Kenapa Papa sering dengar laporan?
Kalau kamu berduaan sama dia.
Jalan berduaan juga.
Kenapa nggak ada perempuan lain?
Kalau kalian bertemu terus,
Dianggap cuma sekedar berteman.
Ya, aku emang sering ketemu sama dia.
Tapi bukan aku sengaja, Pa.
Karena memang kebetulan.
Kita ada urusan yang bareng.
Dan papa harus tahu itu.
Kalau kamu selama ini nggak ada hubungan.
Yang spesial dengan Reva.
Papa kenapa nggak dengar laporan?
Kalau kamu pergi dengan cewek lain.
Yang Papa tahu cuma dia.
Kamu harus hormati.
Hubungan kamu dengan Sila.
Kamu aja sampai sekarang.
Jarang menemui Sila tuh.
Kamu datang sebentar.
Kamu hargain dong perasaan Sila.
Kalau semua ini.
Tidak ada kaitannya dengan keinginan terakhir.
Kamu harus lebih dewasa lagi sekarang, Boy.
Jangan hanya pikirkan diri kamu.
Aku udah selalu sering ngalah, Pa.
Aku selalu hargain orang lain.
Aku selalu pikirin perasaan orang lain.
Aku rasa kata-kata papa barusan itu untuk papa sendiri.
bukan untuk aku